Harga tiket pesawat yang mahal tidak menyurutkan pemudik.
Untuk memanfaatkan pesawat terbang sebagai transportasi mudik.
Moda transportasi udara dipilih karena mampu mempersingkat waktu perjalanan.
Harga tiket pesawat kini tak murah lagi.
Ada sejumlah alasan dari maskapai penerbangan.
Yang harus menaikkan harga jual tiket pesawat kepada konsumen.
Pada maskapai full service saat menyambut musim Lebaran 2019 ini.
Namun bagaimana dengan harga tiket pesawat berbiaya murah?
Sejumlah penumpang di Bandara Soekarno-Hatta.
Rela membayar harga tiket penerbangan maskapai Lion Air.
Yang naik dua kali lipat bila dibandingkan pada musim Lebaran tahun 2020.
Ralupi, mahasiswa asal Jambi tahun lalu membeli tiket Lion Air.
Rupiah untuk mudik.
Namun, Lebaran kali ini harga tiket Rp1,3 juta.
Yang ia beli 2 pekan sebelumnya.
Ralupi rela membayar harga tiket pulang pergi.
Karena tidak suka melewati jalur darat yang memakan waktu lebih lama.
Milih pesawat karena lebih cepat perjalanannya untuk sampai ke Jambi.
Makanya saya ambil pesawat.
Diri kalau lewat darat itu saya kurang enak itu, ya sering sakit-sakit badan.
Kalau naik pesawat kan tinggal ya butuh 1 jam 2 jam udah sampai.
Begitu juga dengan Halimah yang rela membayar tiket Lion Air rute Jakarta-Medan.
Seharga 1,8 juta rupiah untuk ia dan kedua anaknya.
Tiket baru bisa ia beli 2 pekan sebelumnya.
Lantaran harus menunggu anaknya selesai ujian sekolah.
Kenyamanan dan kecepatan.
Sampai tujuan masih menjadi alasan utama bagi masyarakat.
Memilih pesawat terbang.
Sebagai moda transportasi mudik ke
Kampung halaman.
Desi Aritonang, Riki Maulana, Cengkareng.
Banten. Imbas kenaikan.
Harga tiket pesawat, jumlah pemudik yang melalui jalur udara disebutkan menurun hingga 40%.
Kenaikan harga tiket yang drastis telah lama dikeluhkan.
masih menjadi alasan utama bagi masyarakat memilih pesawat terbang
sebagai moda transportasi mudik ke kampung halaman
Adalah Pak Joko Setijowarno, Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan Masyarakat Transportasi.
Terima kasih sudah hadir bersama kami malam hari ini.
Dan saya akan menyapa Ibu Polana Pramesti, Dirjen Perhubungan Udara.
Kementerian Perhubungan yang bergabung dari luar studio.
Ibu Polana, selamat malam.
Ibu Polana tentunya sudah melihat dan memantau pergerakan pemudik.
Yang menggunakan transportasi udara.
Sejauh ini seperti apa Ibu data yang dihimpun dari Kementerian Perhubungan?
Apakah betul kemudian disebutkan di media, di CNN Indonesia?
Itu? Sampai 3 hari pemantauan dan mulai dari tanggal 29 sampai hari ini.
Memang datanya masih sementara ya Mbak Putri.
Namun ada juga bandar udara yang positif.
Jadi memang ini masih datanya sementara karena kita masih mengumpulkan.
Setiap data setiap harinya.
Jadi demikian Mbak, ada yang turun.
Tapi ada juga satu fenomena, ada satu lokasi yang naik.
Tapi hal ini sebetulnya apakah memang sudah diantisipasi oleh Kementerian Perhubungan?
Oke, harga tiketnya naik, batas atas batas bawah memang sudah ditentukan.
Oleh Menteri Perhubungan.
Kira-kira dampaknya ini akan berpengaruh juga nih pada musim mudik.
Itu sudah diperhitungkan?
Jadi kami kemarin melakukan.
Melakukan prediksi pertumbuhan angkutan Lebaran.
Berdasarkan data 3 bulan di awal tahun 2019.
Memang tetap ada pertumbuhan, walaupun pertumbuhannya lebih kecil dibandingkan tahun 2000.
Contohnya kalau di 2019 ini berdasarkan prediksi kami dari tren.
Jadi itu untuk domestik.
Sedangkan untuk internasional.
Sehingga rata-rata domestik dan internasional di tahun ini untuk angkutan Lebaran.
Dan itu setelah kemudian memasukkan faktor harga yang naik ini.
Kita tidak Memperhatikan faktor hal. Tidak memasukkan faktor itu.
Tapi mempertimbangkan tren.
Sekali lagi tren.
Baik, baik. Saya akan ke Pak Joko dulu.
Pak Joko, kalau misalnya Anda lihat.
Mungkin adakah kemudian masukan dari teman-teman MTI terkait soal manajemen?
Karena ini kan sejak awal kemudian sudah sempat ramai dibahas.
Kemudian sudah sempat reda ketika pemerintah kemudian dalam tanda kutip memaksa.
Beberapa maskapai pemerintah untuk menurunkan harga.
Itu sudah dilakukan sekitar beberapa belas persen sekalipun tidak kemudian dirasakan.
Tapi terus harga naik lagi kan ini setelah kemudian hari raya.
Soal manajemen ini, apakah menurut Anda memang sudah tepat langkah yang kemudian diambil pemerintah?
Ya, pemerintah dalam hal ini kalau di Kementerian Perhubungan.
Ya, pertama bicaranya adalah keselamatan.
Yang kedua, kalau masalah harga dia bicara tarif batas atas, tarif batas bawah.
Selama itu tarif masih porsinya masuk seperti itu, ya nggak ada masalah.
Kemudian ini sebagai operator ada BUMN, ada yang swasta.
Nah, kalau dalam menelisik tarif yang digunakan, memang selama ini maskapai ini banyak bermain di tarif batas bawah.
Ya, sehingga masyarakat ya diuntungkan juga murah gitu ya.
Sehingga efeknya, dampaknya ada juga.
Orang banyak menggunakan pesawat terbang, yang dulunya keluar Jawa ada kapal cepat, kalah semua.
Ya, nah, pindah pesawat.
Tapi mungkin dalam tarif menggunakan tarif batas bawah ini kami lihat terlalu lama.
Istilahnya tarif promosi lah buat mereka ya.
Terlalu lama sehingga mungkin nggak kuat juga maskapai ini.
Akhirnya mereka menaikkan tapi masih dalam batas kewajaran.
Nah.
Masalahnya sekarang sudah naik, mau turun lagi agak berat.
Agak sulit ya.
Nah, ini yang harus disiapkan bagi kelompok masyarakat mungkin yang rutin menggunakan pesawat ya.
Ini menjadi beban buat mereka gitu ya.
Tapi kan tidak semuanya jadi beban pribadi.
Bagi pejabat negara atau pegawai pemerintah, mereka yang dibayar oleh pemerintah nggak jadi masalah. Iya.
Tapi ini kenanya pas mudik lagi.
Nah, biasanya mudik itu tahun lalu.
Udara cukup tinggi juga karena walaupun dia tarif batas atas, atasnya pun masih terjangkau.
Artinya masih batas kewajaran.
Nah, tahun ini nampaknya agak berat juga.
Sehingga masyarakat yang dulu mudik itu menggunakan pesawat udara sekarang beralih.
anda sudah melihat ada peralihan itu ya
Kami sudah prediksi MTI pada saat awal.
Mesti beralihnya kalau yang para perantau ini dari Jawa terutamanya.
Yang keluar ke Kalimantan, ke Sulawesi, mereka beralih ke kapal laut.
Kemudian yang Pulau Jawa, mereka menggunakan jalan darat.
Kelihatan sekali kan kemarin tol begitu banyak.
Selain euforia mau menggunakan tol, ditambah juga tarif ini.
Bahkan sekarang di daerah daerah pun prediksinya dengan tarif naik seperti ini.
Untuk sewa kendaraan pun menurun.
Karena menggunakan kendaraan pribadi.
Kendaraan pribadi ya, efeknya ke darat.
Nah, kebetulan.
Ya.
Tolnya sudah terhubung.
Jadi agak terbantu.
Kemudian sebagian Sumatera juga terhubung.
Ditambah penyeberangan pun sekarang sudah bagus.
Penyeberangan Merak Bakauheni udah bagus.
Jadi pilihannya ada.
Jadi tidak memberatkan. Nah, sekarang.
Apakah ini menurut MTI atau apakah ini memang justru bentuk apa ya, survival of the fittest?
Jadi memang yang mampu saja yang bisa naik pesawat kemudian.
Ya, sebenarnya yang tidak mampu bisa menaik pesawat.
Pada daerah tertentu.
Makanya pemerintah di daerah tertentu juga memberikan namanya angkutan perintis.
Punya di Papua.
Di sana orang sana kalau bepergian tidak ada akses.
Tidak ada alternatif, alternatif ya.
Ya murah, mereka di bawah 500.
Ya, tarifnya harus seperti itu.
Tetapi bagi daerah-daerah yang sudah terhubungkan, ya pilihannya masih ada yang lainnya.
Jadi memang ya seperti kembali ke dulu kan.
Jadi masyarakat-masyarakat ada segmennya memang dia bisa menggunakan pesawat, bisa juga model lainnya.
Nah, sekarang tugas pemerintah apa?
Membuat moda-moda lainnya ini, nah kita kan negara maritim, ya harus bagus, harus nyaman.
Koneksi, nyaman gitu-gitu ya. Bu Polana?
Bu Polana, saya akan mengajukan pertanyaan yang sama.
Apakah ini kemudian langkah yang kemudian diambil oleh Kementerian Perhubungan ini adalah salah satu bentuk untuk proses screening?
Jadi memang betul-betul memang ini harga nyata.
Dan harga yang sebelum.
Sebelumnya ini dalam tanda kutip tidak nyata, ada promosi dan segala macam.
Sehingga memang hanya mereka yang mampu saja yang kemudian memang mampu naik pesawat.
Yang lain silahkan menggunakan alternatif lain yang sudah disediakan.
Baik, Mbak Putri.
Tadi yang disampaikan oleh Pak Joko bahwa
Dulu maskapai penerbangan itu masih mencari market.
Sehingga menawarkan promosi, harga murah dan sebagainya.
Benar tadi yang disampaikan Pak Joko bahwa.
Makin kalau dulu masyarakat disubsidi oleh maskapainya.
Namun lama-kelamaan maskapainya merasa berat.
Karena beban-beban usahanya menjadi lebih berat.
Apalagi kan komponen biaya operasi itu sangat tergantung pada banyak faktor.
Sehingga mereka saat ini memang.
Melakukan apa ya?
Menaikkan harga tiketnya karena dalam rangka juga.
Dalam rangka menjaga kelangsungan kehidupan perusahaannya atau maskapainya.
Namun demikian tadi sudah disampaikan bahwa.
Bagaimanapun Kementerian Perhubungan.
Peduli atas aspirasi masyarakat.
Makanya pada bulan Mei tahun lalu.
Tapi kemudian sudah langsung kena Lebaran, Ibu.
Jadi udah langsung naik lagi harganya.
Harganya tidak naik, Pak.
Karena harganya itu maksimum walaupun naik sebesar tarif batas atas.
Bisa tarif batas atas ditambah PPN.
Iuran wajib dan PSC.
Jadi sebenarnya tidak naik karena memang tarif batas atasnya justru turun sebenarnya ya.
Kalau dibandingkan dengan tahun lalu.
Tarif batas atasnya lebih tinggi dari tarif batas atas sekarang.
Dan biasanya di pasar Lebaran itu.
Maskapai itu karena demandnya banyak itu.
Harganya justru di.
Di apa ya, di.
Patokan di tarif batas atas.
Harusnya tahun ini lebih murah.
Karena tarif batas atas sudah turun.
Dan tadi terkait dengan split moda ya.
With moda sebenarnya karena sekarang ini banyak pilihan.
terutama di jawa
Terutama di Jawa dengan setelah dibangunnya jalan tol di Jawa, di Sumatera.
Punya pilihan, apalagi dengan moda darat.
Barangkali seperti di Jawa.
Dengan berpergian bersama.
Barangkali secara kekeluargaan lebih nyaman daripada bepergian dengan pesawat udara.
Dan itu nantinya.
Saya setuju dengan apa yang disampaikan Pak Joko bahwa.
Saat ini nih kita sedang menuju ke keseimbangan baru.
Di mana memang transportasi udara ditujukan untuk yang benar-benar Bukannya hanya mampu. mampu.
Tapi kalau di daerah yang komersial.
Tapi memang dia marketnya beda ya.
Segmen pasarnya beda antara transportasi udara, darat, dan laut.
Oke, jadi memang betul ya yang tadi saya sampaikan.
Ini untuk mencari, menyaring ya, begitu ya, Bu Polana ya?
Menyaring, jadi memang yang benar-benar mampu.
Mencari keseimbangan baru.
Yang bisa naik pesawat, kurang lebih begitu.
Bukan benar-benar mampu.
Karena yang namanya naik pesawat.
Kebanyakan berdasarkan survei kami.
Dari pegawai negeri, BUMN, pegawai perusahaan.
Sedangkan yang keluarga itu juga ada berapa persen.
Jadi memang hampir sebagian besar orang menggunakan pesawat itu.
Memang karena memang kebutuhan sesuai dengan nilai waktu yang dia hargai.
Misalnya dia melakukan bisnis.
Itu nanti akan ada screening sendiri, benar disampaikan.
Akan ada screening sendiri.
Baik, nanti setelah jeda saya ingin menggali soal kemarin sempat ramai.
Ibu, sudah viral di mana-mana soal ketika harga tiket pesawat Bandung Medan.
Apa yang kemudian akan dilakukan sekarang?

Kalau tidak salah saya membaca akan ada sanksi yang diberikan dari Kementerian Perhubungan.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Pak Joko, kalau misalnya sekarang menghitung
Tadi dikatakan oleh Bu Polana sudah melakukan survei 50% perjalanannya perjalanan dinas. Tapi bagaimanapun ada 50% populasi lain atau mereka konsumen lain yang bukan.
Dinas, dari Kocek sendiri mungkin, menggunakan beberapa pertimbangan.
Ini yang kemungkinan justru berdampak misalnya terhadap ekonomi lokal atau ekonomi daerah, dan kita tahu sudah banyak dikeluhkan dampak tiket pesawat ini terhadap.
Itu mereka sejak
Desember terjadi pesawat itu.
Keluhannya ya jelas penurunan.
Tingkat hunian hotel.
Kemudian kuliner daerah juga.
Menurun. Mereka mau makan tapi.
Kalau bawa barang yang berat-berat susah katanya.
Agak apa, ada batas bawahnya.
Apalagi kan kalau daerah-daerah itu.
Kulinernya harus bawa barang yang berat-berat.
Itu pengaruh sekali ya. Ya kalau daerah.
Kayak Bangka Belitung paling oleh-olehnya cuma.
Kerupuk aja masih ringan, masih. Tapi itu.
Pengaruh. Jadi kemarin saya ke pulang.
Ke Bangka itu ada satu kuliner mereka.
Nah, ini tantangan pemerintah di saat.
Kita akan mengembangkan pariwisata.
Terutama luar Jawa ya.
Kalau di Jawa mungkin nggak masalah.
Karena populasinya tinggi, toh mereka masih bisa cari.
Yang luar Jawa seperti di Bangka Belitung.
Mungkin sebagian di Bali nanti.
Di Lombok atau di mana, nanti di Morotai.
Jauh lagi, ini tantangan besar juga.
Untuk target pengembangan pariwisata.
Di sana. Ini yang mungkin.
Mungkin untuk daerah daerah wisata.
Harus ada perbedaan tarif juga.
Kalau kita ingin menarik orang ke sana.
Gitu ya. Nah, itu pengembangan.
Tapi kalau misalnya tadi yang disampaikan Bu Polana.
Bahwa memang ini kemudian adalah.
Salah satu cara apa ya?
Market untuk mendapatkan.
Titik keseimbangan, katakanlah begitu ya.
Dari harga, dari supply dan demand.
Tapi harus diakui bahwa.
Konsumen tidak disiapkan untuk itu kan.
Bahwa kemudian harganya jeglek.
Langsung naik begitu secara mendadak.
Drastis. Apakah memang harus ini yang dilakukan?
Atau ada tahapan-tahapan yang mungkin
Miss dilakukan oleh pemerintah?
Sebenarnya ada tahapannya.
Artinya tidak seperti ini.
Tapi ada kebetulan.
Saat kebetulan juga.
Umpamanya tadi terhubung jaringan transportasinya.
Kami lihat juga beberapa penyeberangan.
Juga cukup bagus.
Jadi sudah mulai keseimbangan.
Beberapa kapal-kapal besar juga.
Mereka sudah membenahi diri.
Ya, ini agak lumayan. Jadi.
Ini kesempatan sebenarnya untuk sektor laut.
Dia dulu pernah sektor laut itu bagus.
Ada kapal cepat dulu.
Jawa ke Tanjung Priok ke Bangka Belitung.
Nggak sampai 8 jam.
Ada dari Jawa Tengah, Semarang ke Kalimantan.
Nggak sampai 8 jam.
Ya, kapal-kapal cepat.
Tumbuh waktu itu.
Tapi ketika ada tarif pesawat promo.
Ini harus tumbuh lagi.
Harga tiket yang.
Naiknya drastis dan mengagetkan.
Kemarin juga ada beberapa.
Dua hari terakhir ya, Bu Polana.
Dan mengagetkan kita semua.
Pak Menhub waktu itu.
Kalau tidak salah.
Apa yang kemudian akan dilakukan?
Soal itu, Bu Polana.
Yang tiket harganya sampai
Apakah akan diberikan
Sanksi kepada mereka-mereka yang.
Entahkah itu ada sistem.
Algoritma tertentu atau.
Ada hubungannya dengan penyediaan tiket pesawat.
Bagaimana Bu Polana?
Baik, Mbak Putri.
Tadi saya mau menambahkan lagi, Pak.
Terkait dengan wisata.
Dari data kami terutama.
Untuk pesawat yang full service.
Jadi itu adalah data kami ya.
Makanya kami sebenarnya perlu data itu dari pariwisata, kira-kira wisatawan berapa persen yang menggunakan pesawat.
Satu lagi tadi terkait dengan hebohnya tiket yang mahal beberapa hari yang lalu.
Setelah kami selidiki, ternyata harga tiket katakanlah waktu itu yang cukup viral adalah dari Bandung ke Medan 21 juta kalau nggak salah ya.
Juta itu ternyata bukan penerbangan langsung, bukan penerbangan langsung dari Bandung ke Medan.
Karena contohnya Garuda tidak punya penerbangan dari Bandung ke Medan, ke Kuala Namu.
Sementara konsumen mencari tiket dari Bandung ke Kuala Namu melalui OTA ya, melalui OTA.
Di OTA dengan search engine-nya mereka harus transit.
Beberapa tempat, ke Denpasar, ke Jakarta, baru ke Kuala Namu, sehingga ada tiket-tiket yang dibeli.
Kalau nggak salah ya, 3 tiket, dan itu ada tiket ekonomi, ada tiket bisnis.
Jadi itu yang menyebabkan harga tiketnya kelihatannya Seolah-olah mahal, padahal itu adalah tiga penggalan rute ya, tiga penggalan rute. Menjadi tinggi.
Sedang kami yang mengatur itu adalah rute-rute atau tiket-tiket penerbangan langsung dari satu titik ke titik lain.
Itu yang masalah yang terjadi. Untuk itu kami mengharapkan konsumen itu lebih bijak, lebih teliti pada saat membeli tiket.
Supaya jelas gitu, ini tiketnya direct kah atau transfer.
Kalau dilihat dari waktunya, kalau saya lihat ada yang 19 jam, ada yang 12 jam, itu nggak mungkin kalau langsung dengan jarak yang pendek dengan waktu yang 19 jam.
Ke titik lain lewat mana saja.
Harganya berapa, waktunya.
Berapa, dan itu sudah kami.
Lakukan. Dan hari ini.
Kami juga memanggil.
Lebih transparan menginformasikan.
Yang diinginkan oleh konsumen.
Teguran dari kementerian?
Perhubungan untuk airline.
Dan mungkin online travel agent.
atas kegaduhan mungkin yang sudah terjadi
Punya hubungan hukum dengan travel agent.
Tadi sudah kami sampaikan bahwa.
Airline untuk mengontrol atau berkoordinasi.
Dengan baik dengan online travel agent.
Itu bisa lebih transparan.
Lebih transparan, kemudian.
Ke mana saja transfernya.
Dan itu sudah dilakukan pada hari ini. Oke.
Oke, baik. Dan terutama sekali.
Memang kembali di sini konsumen ya.
Berarti yang harus menyadari.
Betul apa yang akan dipilihnya ketika.
Menarik, tapi kita sekarang jeda dulu.
Kita akan memantau bagaimana.
Kondisi arus mudik di
Bandara Halim Perdana Kusuma.
Setelah jeda tetap bersama kami.
Kami kembali dengan Gomudik.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas menakar dampak.
Dari kenaikan harga tiket pesawat.
Terhadap musim mudik.
Lebaran ini. Saya akan
Kembali ke Bu Polana. Bu Polana,
Ini tidak ada lagi yang bisa.
Dilakukan oleh pemerintah untuk ini?
Bahwa oke, masyarakat harus menerima.
Bahwa ini adalah bentuk penyaringan.
Ee.
Untuk konsumen pesawat terbang.
Begitu kira-kira Bu Polana ya?
Jadi gini Mbak, perlu diketahui bahwa.
Masyarakat juga harus tahu bahwa di dunia ini.
Di negara lain tuh.
Nggak ada yang ngatur harga tiket.
Mungkin hanya Indonesia.
Dan beberapa negara yang
Mengatur harga tiket.
Dan kami itu mengatur.
Tarif batas atas karena.
Sesuai dengan amanah undang-undang.
Dan sementara itu dalam undang-undang.
Bahwa kita harus memperhatikan.
Dua hal, masyarakat dan
Maskapai. Kita juga harus.
Menjaga agar maskapai tetap.
Itu yang memang harus.
Dipahami oleh masyarakat bahwa.
Yang ada di Indonesia itu.
Diatur oleh pemerintah karena.
Amanah undang-undang. Dan kalau
Mungkin Mbak Putri harus tahu ya bahwa.
Berdasarkan KM 105.
Harganya lebih murah dari tarif.
Per kilometer katakanlah.
Kalau dibandingkan kira-kira.
Pasti naik pesawat.
Ya, makanya itu maksud saya.
Kan pesawat itu kan komponen komponen.
Masyarakat harus paham bahwa penerbangan.
Itu adalah high capital.
Membutuhkan biaya tinggi.
Operational cost-nya tinggi.
Yang multi komponen.
Yang tidak bisa atau tidak bisa.
Misalnya yang paling signifikan adalah nilai tukar.
Karena semua komponen biaya operasi pesawat itu.
Jadi itu yang sementara mata uang asing kan berfluktuasi.
Sejak beberapa tahun lalu.
Tidak pernah ada kenaikan tarif batas atas.
Sementara variabel pengaruhnya.
Itu yang harus dipahami masyarakat.
Dan kami juga nggak.

mas kapai katakanlah apalagi kita kan negara pasangan
karena kita juga negara kepulauan ya
Ya, negara kepulauan maskapainya sampai.
Itu juga kami tidak menginginkan.
Namun kami juga memperhatikan aspirasi masyarakat.
Dengan salah satunya dengan menurunkan.
Tarif batas atas.
Bu Polana, baik, kami sudah tangkap.
Jadi kira-kira ya.
Kira-kira memang ini sudah maksimal.
Ini peraturan maksimal.
Ini maksimal yang bisa dilakukan pemerintah.
Begitu kira-kira ya, Bu Polana ya?
Baik, baik, baik.
Selama maskapai tidak melanggar koridor itu.
Kita tidak akan.
Kami hanya bisa melakukan himbauan-himbauan.
Misalnya berikanlah diskon.
Dan saat ini juga untuk Lebaran saya rasa juga diberikan.
Diskon-diskon cukup lumayan.
Oleh maskapai-maskapai yang ada ya.
Oke, tapi masih tinggi sih Bu Polana ya.
Kalau misalnya saya lihat harga-harganya.
Baik, terima kasih Bu Polana sudah bergabung.
Malam hari ini.
Di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih, selamat malam.
Ya, jadi memang sudah ini memang.
Yang sudah maksimal yang bisa dilakukan pemerintah.
Tapi bagaimanapun apakah begini.
Dampaknya kan sudah terlihat ya sepanjang tahun ini gitu.
Katakanlah oke, kita harus memilih antara.
Melakukan perjalanan yang mana dengan moda transportasi yang mana.
Tapi kan kita juga boleh memilih untuk bisa tidak ke dulu lagi.
Itu sudah tidak menjadi opsi berarti? Tidak mungkin?
Agak berat nampaknya. Oke.
Agak berat dan memang tujuannya undang-undang itu kan semua moda.
Memang ada tarif batas atas, batas bawah ya.
Batas bawah itu untuk melihat keberlangsungan usaha.
Jadi biar tetap usaha itu tetap harus berlangsung.
Kalau enggak nanti ya.
Konsumen juga yang korban.
Batas atas biar konsumen tidak terlalu berat.
Nah, itu selalu dilakukan survei yang berkala juga menetapkan itu.
Itu moda lain juga sama.
Nah, dengan seperti ini berarti ada PR bagi pemerintah.
Artinya memang kehidupan itu dinamis gitu kan.
Nah, selama ini kan selalu sama semua.
Dan apalagi nanti saya bilang nanti kalau ada kereta cepat Jakarta Surabaya.
Itu penerbangan biasanya kalah.
Di mana pun di negara ada kalau cepat habis itu.
Yang mau batas bawah atau apa nggak bisa.
Karena ya itulah yang melihat keseimbangannya moda yang dipilih sebagai pilihan.
Nah, sehingga Indonesia ini kan negara kepulauan.
Nah, ada daerah-daerah yang memang udara harus dapat subsidi.
Karena jaringan lainnya belum ada.
Tapi ada daerah memang ya sudah bisa dilepas dengan tarif atas bawah itu yang berlaku.
Nah, tetapi bagaimana tadi yang kita sedang mengembangkan pariwisata.
Ini menjadi persoalan juga kita mengembangkan di daerah.
Mengembangkan pariwisata, kemudian Pak Jokowi juga meresmikan.
Membuat beberapa bandara-bandara baru untuk membuka akses.
Jadi itu kan agak kemudian jadi kayak bertentangan gitu dengan.
Apa yang ingin dicapai untuk pembukaan daerah-daerah baru?
Jadi perlu pertimbangan bandara-bandara baru ini.
Kita lihat Jawa Selatan ini ada 12, 13 bandara loh.
Besar dan kecil ya.
Jawa Barat ada nanti ada.
Jawa Tengah ada
Jawa Timur ada.
Cukup banyak juga sebenarnya.
Saya juga salah satu dulu berpikir ngapain harus banyak bandara.
Toh kota-kota sudah terhubungan dengan jalur kereta kok.
Tapi ya nggak tahu.
Secara politik kenapa harus dibangun gitu.
Lebih murah kita bangun yang lainnya aja dulu.
Tapi ini yang nggak tahu apakah masih tetap.
Anda itu akan berdampak tentu saja.
Bandara-bandara baru ini pasti berdampak.
Mesti berdampak lah yang baru dibangun.
Kecuali kita butuh daerah perbatasan tidak bisa tidak gitu kan.
Di mana Morotai, umpamanya di Rote, kemudian di Anambas, Natuna.
Itu memang harus.
Karena masyarakat sana dia kalau nggak dari bandara, kalau kapal laut 8 jam.
Kalau bagi yang sakit ya kan kasihan juga.
Karena rumah sakit tipe A itu kan di ibu kota provinsi.
Ya harus ada bandara.
Tinggal nanti subsidinya seberapa besar.
Itu bisa diatur lah.
Tapi kalau seperti di Jawa, Jakarta, Surabaya dan sebagainya ya mungkin hanya hal tertentu aja.
Suatu saat nanti penerbangan akan menurun, akan pindah ke darat.
Dan sekarang dengan terhubungan pun ada bis Trans Jawa umpamanya.
Kan 10 jam sudah bisa.
Akap juga yang dulu dari Jawa Tengah ke Jakarta malam, sekarang pagi hari sudah ada ini pilihan.
Mungkin nanti Sumatera atau Sumatera terhubungkan juga sama.
Moda transportasi lainnya harus senyaman.
Seperti udara lah.
Tapi berarti kita harus melihat nanti ke depannya bagaimana.
Apakah mungkin akan ada upaya-upaya ekstra yang dilakukan pemerintah?
Mungkin setelah melihat dampaknya terhadap pembukaan pembukaan daerah baru.
Yang sektor-sektor lain, bandara-bandara baru itu ya.
Baik, Pak Joko, terima kasih banyak.
Sudah berbincang malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kami segera kembali dengan informasi lain tetap di CNN Indonesia Prime News.